Warga Bekasi yang menuju ibu kota siap-siap kena macet pagi ini deh.
Iya, karena mungkin ada upaya-upaya atau mekanisme aturan terbaru ya Yuda ya.
Untuk bisa menahan mereka untuk tidak naik kendaraan pribadi.
Karena kita lihat tadi macet banget ya, di timur macet, utara macet, dan tentunya di daerah.
Mudah-mudahan segera KRL-nya berlaku, kemudian juga LRT semuanya sehingga mengatasi kemacetan di Jakarta. MRT, LRT,
Nah, kita ke informasi yang masih berkaitan dengan kemacetan yang tadi saya sampaikan, Yuda.
Ini kemacetan di ruas tol Cikampek imbas dari adanya proyek tol layang light rail transit dan kereta cepat terjadi hampir setiap hari.
Kementerian Perhubungan mencari alternatif cara mengurai macet.
Di antaranya dengan menambah satu ruas ganjil genap Tol Cikampek di kawasan Tambun, Bekasi.
Pengerjaan proyek tol layang atau elevated toll di ruas tol Cikampek.
Mayoritas dilakukan mulai pukul 10 malam hingga pukul 5.
Pagi, tetapi faktanya kemacetan di ruas tol Cikampek ini terjadi tanpa mengenal waktu. Titik kemacetan di antaranya mulai dari kawasan Simpang Cikunir hingga ke Tambun, lalu di kawasan
prediksi masih akan terjadi setidaknya sampai pertengahan tahun dua ribu sembilan belas mendatang
Ditargetkan selesai Maret tahun depan.
Kita punya waktu sekitar 6 bulan efektif ya, atau 7 bulan sebenarnya.
7 bulan atau 6 bulan efektif karena berkurang.
Lebaran, berkurang Natal dan Tahun Baru ya, kira-kira 2 minggu lebih.
Kemudian ngecor plat lantai.
Untuk mengurangi kemacetan di ruas tol Cikampek, Kementerian Perhubungan pada Rabu siang mengambil dua langkah utama.
Pertama, optimalisasi penindakan terhadap truk yang kelebihan muatan.
Dan mengarahkan truk golongan 3 hingga 5 berada di jalur lambat.
Langkah kedua, sistem ganjil genap yang sejak Maret 2018 berlaku di gerbang tol Bekasi Barat dan Timur.
Juga akan diberlakukan di gerbang tol Tambun Bekasi.
Mulai Kamis pada pukul 6 sampai 9 pagi, kecuali hari libur.
Ada satu pintu tol yang selama ini belum kita manfaatkan untuk pemberlakuan sistem ganjil genap.
Sehingga nanti insya Allah dalam waktu dekat, mulai besok kita melakukan sosialisasi, ya kan?
Kemudian nanti setelah itu kita pasang rambu, baru kita menerapkan penegakan hukumnya.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek akan menyiapkan 100 bus premium yang ditempatkan di kawasan Grand Wisata Tambun.
Untuk mengurangi kemacetan di Tol Cikampek di kedua arah.
Dirjen Perhubungan Darat juga mengimbau pengguna kendaraan pribadi menggunakan jalur arteri Kalimalang.
Selama proyek berlangsung di malam hari.
Mahardika Utama, Cikampek. Ada gejala.
Prostacure. Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat?
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.